Postingan keluhan suami Rini pun terkait kondisi istrinya viral di media sosial.
Ya cuma pengen semuanya tahu kalau itu bukan nomornya Mas Al.
Jadi saya bisa kerja lagi. Banyak, telepon, video call, SMS.
Selain itu, chip juga bertujuan mencegah pemalsuan kartu identitas penduduk.